Sebuah lingkungan perumahan di Plainfield, Illinois, Amerika Serikat.
Diguncangkan oleh kejadian mengerikan pada Sabtu lalu.
Seorang pria berusia 71 tahun, Yosep Cuba.
Menikam bocah berusia 6 tahun keturunan Palestina, Wadia Al-Fayum.
Ibu Wadia juga menjadi korban penusukan yang dilakukan Yosef.
Kepolisian menyebut ibu korban sempat berlari ke kamar mandi.
Untuk menelpon 911 ketika penyerangan terjadi.
Dewan Hubungan Islam Amerika CAIR menyebut.
Anak tersebut telah menjadi korban kejahatan rasisme.
CAIR menambahkan sebelumnya mereka telah mengeluarkan peringatan.
Tentang adanya sentimen anti-muslim yang bisa membuat seseorang terluka.
Pasca bergejolaknya konflik Israel-Hamas.
Sementara menurut kesaksian para tetangga, pelaku kerap menampilkan
Tanda-tanda di depan rumahnya yang berbau politik dan agama.
Dalam kasus ini pelaku didakwa dengan sejumlah pasal.
Yakni pembunuhan tingkat pertama hingga dua tuduhan kejahatan rasial dan penyerangan.